Selain soal pemindahan ibu kota yang juga ramai dibahas 2 pekan terakhir adalah wacana pemekaran wilayah baru, yaitu wilayah penyangga ibu kota, yaitu di antara Bogor, Bekasi, dan Depok.
Ketika wacana ini dicetus pertama kali, reaksi kemudian langsung datang.
Sebelum jauh melihat responnya, kita lihat dulu rencananya sebenarnya bagaimana yang ramai dibicarakan.
Ini dia, yang pertama sekali adalah rencana Provinsi Bogoraya.
Pertama kali usulan ini disampaikan oleh Bima Arya, Wali Kota Bogor, yang sudah kemudian berkoordinasi dan berdiskusi dengan Ade Yasin, yaitu Bupati Bogor.
Dan Bima Arya mengatakan sebenarnya rencana Provinsi Bogor Raya ini sudah ada sejak tahun 2012.
Dan di antaranya adalah Kota Bogor, kemudian Kabupaten Kota Bogor di sini sekitar kecil.
Kemudian Kabupaten Bogor, kemudian Kota Sukabumi, kemudian Kabupaten Cianjur, dan juga Kota Depok.
Ini dia wilayahnya.
Total wilayahnya, luas totalnya.
Ada sekitar 11.063,52 km persegi.
Ini dia 11.063,52 km persegi ya.
Oke, itu dia. Luasnya seperti itu.
Nah, kemudian setelah usulan ini disampaikan, kemudian ramai ada responnya.
Mungkin Anda juga melihatnya di media sosial dan juga sudah ramai diperbincangkan di mana-mana.
Pertama responnya dari tentu saja.
Wali Kota Depok yang mengatakan Depok agak keberatan bergabung dengan Provinsi Bogor Raya karena lebih dekat ke Jakarta.
Jadi lebih tertarik bergabung dengan DKI Jakarta karena mengatakan ada kedekatan kultural.
Jadi kan kalau misalnya bercandaannya orang Depok dan orang Jakarta kan Depok itu selatan Jakarta.
Jadi tinggalnya di mana di selatan Jakarta?
Ini Jakarta Selatan.
Pasti ada kata-kata Jakarta yang disebutkan.
Jadi mungkin itu yang menyebabkan dirasa ada kedekatan kultural.
Dan juga banyak warga Depok yang bekerja.
Sehari-harinya di Jakarta.
Kemudian ada respon juga lagi dari Wali Kota Bekasi yang mengatakan lebih nyaman jika bergabung ke wilayah DKI Jakarta.
Tentu saja menanggapi ramainya wacana pemekaran daerah ini.
Wali Kota Bekasi mengatakan lebih nyaman bergabung ke wilayah DKI Jakarta.
Dan mengusulkan kalau misalnya bergabung ke wilayah DKI Jakarta bisa dengan nama Jakarta Tenggara.
Atau sekarang justru Wali Kota Bekasi Rahmat Effendi mengusulkan.
Ada pemekaran provinsi baru namanya Provinsi Pakuan Bagasasi.
Ini dia, Provinsi Pakuan Bagasasi ini mana saja?
Termasuk di sini adalah Kota Depok juga diajak.
Kemudian Kabupaten Karawang.
Kemudian Kabupaten Cianjur di sini wilayahnya.
Kota Bekasi dan Kabupaten Bekasi.
Total luasnya sekitar 7.124,14 km persegi.
Ini adalah ide dari Rahmat Effendi, Wali Kota Bekasi.
Kita lihat kemudian sekarang sejarah.
Bagaimanapun kan ini ide dan wacana ini disampaikan akan terus disuarakan.
Tapi memang tidak semudah itu melakukan pemekaran daerah.
Riset dan kajiannya harus panjang.
Kemudian minimal bahkan sampai 3 tahun baru bisa mendapatkan semua data komplit.
Dan bisa diajukan ke pemerintah.
Kita lihat sekarang.
Indonesia saat ini ada 34 provinsi, 508 kabupaten kota.
Sejak 2014, Kemendagri telah menerima 300 aspirasi DOB.
Daerah otonomi baru.
Dan ada 225 sudah beserta dokumen.
Jadi sudah ada yang antre sebanyak ini untuk melakukan perluasan wilayah di Indonesia.
Kemudian kita lihat sekarang.
Ada moratorium pemekaran daerah.
Jadi hey hey, tidak semudah itu untuk memekarkan daerah atau membuat provinsi baru.
Kita lihat 2008 Presiden SBY melakukan moratorium.
Kemudian 2015 Presiden Jokowi memberlakukan moratorium dengan alasan terkait masalah anggaran.
Sampai saat ini belum ada informasi dicabut.
Pemekaran daerah diatur dalam Undang-Undang Nomor 20.
Yang kemudian mengalami perubahan Undang-Undang Nomor 9 Tahun 2015 tentang pemekaran daerah.
Pemerintahan daerah ya.
Kemudian kita lihat sekarang.
Daerah mana saja sih sudah ada berapa kali pemekaran daerah selama masa reformasi ya?
Selama masa reformasi.
Dari tahun 99 Maluku Utara dimekarkan dari Provinsi Maluku.
Banten dari Jawa Barat.
Bangka Belitung, kemudian ada Gorontalo dari Sulawesi Utara.
Papua Barat dari Papua.
Kemudian Kepulauan Riau dari Provinsi Riau.
Sulawesi Barat, dari Sulawesi Selatan.
dan yang terakhir tahun dua ribu dua belas
Ini terakhir pemekaran daerah Kalimantan Utara dari Kalimantan Timur.
Itu beberapa prosesnya.
Jadi sebenarnya pertanyaannya apa sebenarnya ide di balik daerah otonomi baru?
Biasanya ada beberapa.
Ini ada hubungannya dengan luas wilayah dan juga kepadatan penduduk.
Tapi ada juga hal-hal yang harus dipertimbangkan untuk memperluas wilayah atau daerah otonomi baru.
Pertama, kesiapan infrastrukturnya bagaimana?
Sumber daya manusianya bagaimana?
Dan juga sistem pelayanan publiknya.
Sudahkah disiapkan, sudahkah rigid, dan sudahkah bisa memuliakan atau membuat nyaman warganya nanti?
Yang harus diwaspadai sekarang adalah jika daerah otonomi baru ini dibentuk hanya demi kepentingan politik.
Atau jabatan publik semata dan bukan untuk kebaikan warga.